Melakukan tindak pidana pembunuhan berencana. 2. Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa tersebut dengan pidana penjara selama 20 tahun.
Menetapkan masa penangkapan dan penahanan yang telah dijalani oleh terdakwa dikurangkan seluruhnya dari pidana yang dijatuhkan kepadanya.
Menetapkan agar terdakwa tetap ditahan.
Menetapkan barang bukti berupa nomor 1 sampai dengan nomor 18 dirampas untuk dimusnahkan. Nomor 19.
enam menetapkan barang bukti berupa nomor satu sampai dengan nomor dua
Diperintahkan kepada terdakwa untuk membayar biaya perkara sebesar Rp5.000. Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim pada hari Senin tanggal 24 Oktober 2016 oleh kami, Kisworo.
delapan menetapkan barang bukti berupa nomor satu sampai dengan nomor dua
Mana diucapkan dalam sidang terbuka untuk umum pada hari Kamis tanggal 27 Oktober 2016 oleh Hakim Ketua dengan didampingi para hakim anggota tersebut dengan dibantu oleh Subardi SH.
Mufid Talib SESH, panitera pengganti pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, serta dihadiri oleh Ardito Muwardi SHMH dan kawan-kawan, penuntut umum dan terdakwa yang didampingi oleh penasihat hukumnya. Ya, demikian putusan majelis. Demikian putusan majelis. Coba tenang ya, semuanya tenang. CNN Indonesia Breaking News.